Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa kembali menyapa warga.
Dengan mengunjungi pengolahan salak pondo di Desa Pronojiwo, Lumajang.
Dalam kesempatan itu, Khofifah menyempatkan diri memanen buah salak.
Sementara Saifullah Yusuf berjanji akan mensinergikan UKM dan investasi.
Yang bersifat padat karya saat menghadiri pengajian di Sidoarjo.
Kedatangan calon gubernur Jawa Timur Kofifah Indar Parawansa di Desa Pronojiwo, Lumajang.
Langsung disambut meriah para petani salak setempat.
Selain menyapa warga, Kofifa juga ikut memanen buah salak pondoh di lereng Gunung Semeru.
Dan juga melihat langsung proses pengolahan buah salak menjadi aneka olahan.
Seperti keripik, dodol, hingga minuman sari buah salak.
Dalam kesempatan ini, Kofifah mendorong agar para petani dan pengusaha olahan salak.
Lebih bersinergi mengembangkan salak menjadi soko guru perekonomian warga.
Untuk Indonesia, karena memang wilayah tropisnya itu sepanjang
Panjang wilayah Indonesia, maka yang bisa tumbuh dengan baik di Indonesia.
Harus terus dipupuk sebagai bagian dari tidak sekedar kekayaan buah ya.
Tapi bahwa bisa menjadi komoditas ekonomi masyarakat yang lebih signifikan lagi.
Sementara calon gubernur Jawa Timur nomor urut 2, Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Menghadiri undangan pengajian Isro Mi'raj di Desa Ketegan, Sidoarjo.
Sontak kedatangan Gus Ipul langsung disambut meriah oleh ribuan warga.
Selain berdoa bersama, Gus Ipul juga mengajak bernyanyi bersama lagu andalan Kabeh Sedulur Kabeh Makmur.
Yang diikuti ibu-ibu pengajian sambil mengacungkan dua jari.
Gus Ipul semakin yakin bersama Putih Guntur Soekarno dirinya bisa memenangkan.
Pemilihan Gubernur Jawa Timur 2018.
Dalam kesempatan ini Gus Ipul berjanji akan menjaga keberlangsungan usaha.
Dan investasi besar dengan tetap menggunakan sistem padat karya.
Buat kami yang penting kita kerja.
Keras saja, kita ingin di Kabupaten Sidoarjo menang.
Tanda-tandanya ada karena dukungan dari masyarakat cukup besar.
Soal persentase saya belum bisa.
Kita serahkan kepada pemilih aja.
Sapa warga melalui sejumlah kegiatan pengajian akan terus dilakukan oleh Gus Ipul.
Untuk meraih dukungan dan simpati warga Jawa Timur.